Ratusan warga Tanjung Priok dan sekitarnya Rabu siang menggelar aksi demo di depan kantor Kementerian Hukum dan HAM Indonesia.
Massa menuntut agar Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly meminta maaf terkait ucapannya yang menyebutkan wilayah utara Jakarta tersebut merupakan sarang kriminal dan kumuh.
Dari kamera CCTV di gedung Bali Tower terlihat arus di sekitar kawasan Kuningan macet parah akibat demo.
Meskipun hujan dengan intensitas cukup deras mengguyur kawasan Kuningan, ratusan pendemo tetap menggelar aksi di depan kantor Kementerian Hukum dan HAM.
Massa meminta Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly menarik ucapannya dan meminta maaf atas pernyataan yang menyatakan kawasan Tanjung Priok sebagai kawasan kumuh dan tinggi kriminalitas.
Koordinator aksi memberi waktu 2 kali 24 jam kepada Menteri Hukum dan HAM untuk meminta maaf.
Jika tidak, massa akan kembali dengan jumlah yang lebih banyak.
Akibat demo, Rabu siang ruas jalan.
Yang menghubungkan kawasan Kuningan menuju kawasan Menteng mengalami kemacetan yang cukup panjang. Ini adalah aksi ketersinggungan kita. Kita warga Tanjung Priok dibangun stigmatisasi soal kampung kriminal. Kami warga Tanjung Priok tetap akan mendesak Bapak Menteri untuk meminta maaf 2 kali 24 jam secara terbuka di hadapan.